Saudara, Presiden Joko Widodo menikmati hari bebas kendaraan atau Car Free Day.
Dengan bersepeda di Jalan Jenderal Sudirman hingga MH Thamrin, Jakarta pada Minggu pagi.
Memulai bersepeda dari Istana Kepresidenan Jakarta, Presiden Jokowi disapa warga.
Yang juga tengah menikmati hari bebas kendaraan.
Bahkan warga rela berdesakan untuk bisa berswafoto bersama Jokowi.
Presiden pun memperlambat laju sepedanya untuk melayani permintaan foto dengan sejumlah warga.